Kabar duka datang dari dunia sastra Indonesia, sastrawan Sapardi Djoko Damono meninggal pada Minggu pagi.
Sapardi meninggal dalam usia 80 tahun.
Sapardi Djoko Damono mengembuskan napas terakhir di Eka Hospital BSD Tangerang Selatan pukul 9.17 waktu Indonesia Barat.
Sapardi meninggal karena mengalami penurunan fungsi organ tubuh akibat usia lanjut.
Jenazah disemayamkan di Kompleks Dosen UI Ciputat, Tangerang Selatan.
Jenazah akan dimakamkan Minggu sore ini di Taman Pemakaman Giritama, Giri Tanjung, Bogor, Jawa Barat.
Pihak keluarga mengimbau pelayat agar tidak mengantar atau hadir di pemakaman demi mematuhi protokol kesehatan pemerintah.
Sapardi Djoko Damono adalah sastrawan kebanggaan Indonesia yang terkenal dengan berbagai puisinya yang penuh dengan makna kehidupan.
HB-nya menurun lah, HB-nya turun terus.
Dan itu tidak pernah ada diagnosa yang tepat dari pihak dokter selain bahwa barangkali itu juga penyakit tua ya, penyakit usia.